Bisa nggak sih kamu berhenti godain Entin, Ceng?
Aceng teh nggak godain Entin, Mak.
Mak, gampang caranya supaya Aceh nggak godain Entin lagi.
Biar balikan, kan kapok tuh si Aceng.
Sebenarnya enak kalau kita punya tenaga tambahan.
Kita bisa meluaskan penggarapan dari sana.
Sampai ujung sana.
Semua tanah ini teh punya saya.
Kalau mereka bantu, anak anak mereka nggak ada yang jagain.
Anak anak mereka teh masih pada kecil kecil.
Karena malas. Kondisi.
Berubah menjadi tradisi.
Anak-anak mereka itu nanti meneruskan jadi TKW.
Padahal mereka sudah cukup punya uang untuk menyekolahkan anak-anak mereka.
Untuk menjadi TKW tidak perlu sekolah tinggi.
Tapi gajinya besar.
Kamu lihat Pebri tempo hari.
Yang hanya ada di kepala mereka.
Di Cidahu juga sama, Pak Saum.
Ya jadi buruh pabrik.
Ayo kita kerja lagi.

Ya.
Mang teh cari di depan.
Eh, nggak taunya kamu.
Di kebun belakang.
Kamu teh lagi memandangi apa?
Perlahan bergerak menjauh.
Ya hilang dari pandangan.
Akan berganti malam.
Tapi ia memberikan kehidupan.
Kepada bumi yang ia lintasi.
Kita juga seperti itu, Mang.
Kita bergerak menjauh.
Apa yang sudah kita berikan.
Apa yang sudah kita berikan.
Pada saat kita ada di sini.
Itu teh filsafat pesantren.
Itu mah berat buat Mang.
Maeros dan Maicin.
Sepertinya mereka teh.
Kepengen kalau meninggal.
Dimakamkan di atas tanah kamu.
Bagja teh juga kasihan.
Sibuk ngurusin balita.
Sibuk sama kendaraan.
Kalau misalkan teh sudah.
Meninggal akan didoain.
Saat hidup aja.
Jarang diajakin ngobrol.
Kamu teh suka sama Dede?
Punten atuh mainnya kelamaan.
Jadi bikin kopi sendiri deh.
Udah cuy, terima kasih cuy.
Besok ada yang mau lihat rumah.
Kalau besok kira-kira Kang Koswara bisa nggak ya?
Buat kita cari ayunan sama perosotannya.
Besok teh saya udah punya janji.
Ada orang yang mau lihat rumah.
Ya udah gak apa-apa, Kang.
Kalau hari Minggu gimana?
kalau hari minggu gimana
Insya Allah hari Minggu bisa, Bu Dokter.

Udah tuh, kalau gitu sampai ketemu hari Minggu ya, Kang.
Saya permisi dulu.

Sekali.
bisa aja nyakitin hati orang
Jangan-jangan Akang teh bohong ya?
Biar bisa jalan-jalan hari Minggu.
Bohong kalau ada yang mau lihat rumah.
Ya biar bisa jalan-jalan sama bu dokter.
Kan kalau hari Minggu Bu Dokter teh libur.
Jadinya bisa puas-puasin jalan-jalannya.

Ya udah, kalau gitu besok Neng ikut lihat rumahnya.

kan?
Aceng teh nggak godain Entin.
Comblangin lagi aja si Mulyadi sama si Entin.
Biar balikan, kan kapok tuh si Aceng.